Bahwa anak yang Ibu serahkan ke panti ini tahun 2017 lalu adalah anaknya Bu Andin.
Itu berkebalikan dengan pengakuan Bu Elsa kepada saya.
Bu, Ibu sudah menutup-nutupi masalah sebesar ini.
Bahkan ibu sampai berbohong.
Bu Sarah bilang.
Aduh, Elsa berkali-kali nelfonin aku.
Pasti Elsa kesel banget karena aku nggak angkat teleponnya nih.
Tapi kali ini mama terpaksa melakukan ini semua.
Ya, pelan-pelan ya.
Ketemu mama, ketemu oma.
Makasih Papa, aku senang Papa jemput aku.
Papa gak akan pernah biarin Rena pergi lagi dari rumah.
Gak akan pisahin kamu sama mama ya. Stop, stop, stop sini. Stop, stop, stop.

Sih mukanya?
Bau banget sih helmnya.
Aduh, bau deh tuh rambut gue.
Kesiangan deh nih gue.
Lama banget lagi tuh helm.
Mama juga lagi ditelepon gak bisa.
Gak ada tanda-tanda mama di sini.
Tadi di depan juga nggak ada mobil Aldebaran.
Mudah-mudahan aja sih ini cuma kekhawatiran gue aja.
Lagi ngapain di sini?
Mau mengajukan hak adopsi atas Reina.
Hak adopsi atas Rena sudah dikembalikan ke orang tua angkatnya.
Saudaranya Mbak Elsa.
Istri saya lagi sedih.
Kita permisi dulu ya.
Yuk, Ma, kita pulang.
Al berhasil dapetin hak adopsi Reina lagi.
Tapi apa cara yang Al pakai kali ini?
Kenapa bisa berhasil?
Padahal jelas-jelas Mbak Andin itu kan bekas narapidana.
Apa Al pakai powernya dia sebagai donatur utama di sini?
Gue harus tanya sama Bu Astri.
Karena ini nggak sesuai sama peraturan panti.
selamat siang bu
Ada apa ya, Bu?
Apa tadi Bu Sarah datang ke sini?
Terus Bu Sarah ngomong apa?
Apa ada hubungannya sama hak asuh Reina?
Yang ibu kembalikan lagi ke Aldebaran.
Saya rasa ini bukan urusan ibu lagi.
Ya jelas urusan saya juga dong, Bu.
Karena ibu yang sudah meninggalkan anaknya Bu Andin di panti asuhan ini.
Sudah cukup ya, Bu.
Saya sudah dibutakan oleh ucapan ibu.
Dan sekarang urusan Rena sudah selesai.
Bu Sarah pun mengatakan bisa menjamin.
Bahwa anak yang ibu serahkan ke panti ini.
Tahun 2017 lalu adalah anaknya Bu Andin.
Itu berkebalikan dengan pengakuan Bu Elsa kepada saya.
Bu, Ibu sudah menutup-nutupi masalah sebesar ini.
Bahkan ibu sampai berbohong.
Bu Sarah bilang Bu Elsa dan Bu Andin tidak punya saudara lain.
Saya tidak mengerti apa motif ibu.
Tapi saya jelaskan di sini.
Kalau Rena adalah putri kandungnya Bu Andin.
Dengan begitu, saya kembalikan Rena kepada Bu Andin dan Pak Aldebaran.
Ini adalah sebuah kesalahan.
Itu bukan anak.
Kalau memang ibu punya bukti yang akurat.
Silahkan berikan pada saya.
Karena Pak Al sudah tunjukkan bukti akte anaknya Bu Andin.
Dan foto anaknya Bu Andin.
Yang sangat mirip dengan Rena waktu bayi.
Kalau ibu punya bukti tes DNA?
Yang menyatakan Rena bukan anaknya Bu Andin.
Baru saya percaya.
apa yang kita akan melakukan altijd ber
Saya rasa.
Tidak ada yang perlu dibicarakan lagi dengan Ibu.
Semangat setiap hari.
Bersama jaga kesehatan untuk Indonesia.
Karena bangsa yang sehat adalah bangsa yang kuat.
Jadi kamu kalau di dalam ada bolongan begini kamu bisa nafas.
Nanti kamu ngintipnya di sini, ya.
Terus nanti Rena.
Rena kan masuk di sini.
Nanti kalau mama pas buka kotaknya.
Kamu langsung lompat teriak.
Atau kamu bilang kejutan.
Mas Al kenapa ya?
Tadi lagi belanja terus tiba-tiba pergi.
Apa dia lagi ada masalah?
Semoga dia gak kenapa-napa deh.
Tapi kenapa tadi dia belanja baju-baju buat Rena ya?
Mama lihat kamu tampak gelisah sekali.
Tadi aku ke mall sama.
Tadi kita belanja.
Terus tiba-tiba Mas Al pergi ninggalin aku.
Dan dia gak ada kabar.
Itu yang bikin aku khawatir sih, Ma.
Aku udah telepon berkali-kali tapi nggak diangkat sama dia.
Mama paham, I understand.
Tapi coba kamu tenang.
Positive thinking dan jangan mikir too much ya.
Mungkin karena akhir-akhir ini lagi ada masalah aja.
Aku takut kalau misalkan Mas Al tuh sampai kenapa-napa.
Mama ngerti sih. Tenang ya.